Sementara itu, Rizik Sihab yang diduga terlibat dalam kasus pornografi hingga saat ini masih berada di Arab Saudi.
Meski sudah dilakukan 3 kali pemanggilan oleh kepolisian, Rizik masih enggan pulang ke tanah air untuk mengikuti proses hukum.
Dengan alasan sedang beribadah umroh.
Selain itu, Rizik mengaku akan melaporkan kasus yang menimpanya ini ke Mahkamah Internasional PBB.
Dilansir cnnindonesia.com, Rizik menganggap kasus yang menimpanya sudah menarik perhatian internasional.
Ia bahkan mengklaim mendapat undangan ke Jenewa untuk membicarakan kasus ini.
Menanggapi hal itu, Kementerian Luar Negeri melalui juru bicaranya Armanatha Nasir mempertanyakan substansi pelaporan Rizik.
Ia menyatakan hanya negara yang dapat mengajukan kasus ke Mahkamah Internasional, bukan perseorangan.